Tega menghabisi nyawa Mirna di depan mata kepalanya sendiri dengan sianida, salah satu racun paling mematikan di dunia dan mampu menghentikan detak jantung manusia, tewas hanya dalam hitungan menit.
Inilah breaking news CNN Indonesia, sidang kasus kopi bersianida.
Anda bersama saya, Hera F. Harin.
Dan kita akan langsung saja untuk terhubung kembali ke persidangan untuk bersama-sama mendengar.
Bagaimana perjalanan sidang kasus kopi bersianida ini?
Digital forensik, di situ pemesan yang menguasai kopi pada jam tersebut.
Dan bertanggung jawab.
Terhadap masuknya sianida.
Jadi pemesan yang lebih bertanggung jawab. Iya.
Tapi dasar saudara menyimpulkan bahwa pemesanlah yang lebih bertanggung jawab.
Karena dia dalam penguasaan kopi itu ada bersama dia sekitar 16.30, 16.45 begitu.
Dari mana dasarnya saudara mengambil kesimpulan kemungkinannya di sana?
Berdasarkan data waktu yang didapatkan dan berdasarkan.

Bisa saudara urai karena ini sangat prinsip itu.
Seperti gelas yang berisi susu, batu es, apakah ada di sana kesempatan untuk memasukkan sesuatu benih-benih yang kotor?
Yang saya dapatkan datanya.
Dari BAP digital forensik seperti yang tertera.
Bahwa susu dalam gelas disajikan oleh Agus masih berwarna putih seperti belum disajikan.
Artinya belum ada pengadukan.
Belum ada pengadukan.
Es Vietnam kopi tersebut berada dalam penguasaan pemesan sendiri dari disajikan hingga diminum oleh korban.
Itu dari fakta yang diberikan oleh digital forensik.
Terdapat beberapa gerakan-gerakan yang mencurigakan.
Kemudian telah terjadi perubahan warna dari kopi tersebut yang disajikan oleh Agus Triwiono hingga diminum oleh korban.
Artinya fakta ini mengatakan bahwa warna yang tadinya dua lapis sudah menjadi tunggal semuanya.
Nah, itu berdasarkan fakta itu saya menuliskan, dan berdasarkan fakta ini saya bahwa.
Kopi berada pada penguasaan korban.
Jadi korban yang bertanggung jawab atas masuknya sianida ke dalam kopi.
Berdasarkan data elusidasi ini bahwa waktu sekitar itu kemungkinan sianida itu masuk ke dalam kopi korban.
Ya, itu hasil daripada kajian analisis saudara ya.
Ini ada yang perlu kami tanyakan.
Sianida dapat terbentuk di dalam kopi.
Atau katakan teh.
Yang siap saji yang di dalamnya mengandung bahan tambahan isobutil nitrit.
Ya, maklum kami perlu tahu dari ahli.
Isobutil nitrit adalah senyawa kimia.
Makanan yang sering ditambahkan kepada seperti kopi, kopi white kopi itu sering ditambahkan di situ.
Hal itu juga memungkinkan terjadi berubah pada kondisi tertentu dari kopi tersebut.
Kalau tidak menguntungkan, berubah menjadi nitritnya menjadi sianida.
Itu yang dilaporkan dari beberapa publikasi yang saya sadur di situ, sumbernya dari publikasi.
Kemudian tadi waktu diperlihatkan contoh gambar kopi di layar tadi, ada perbandingan yang ada sianida dan yang tidak ada pada puslap.
Menurut ahli tadi, semakin lama sianida bersemayam di kopi itu, maka semakin gelap warna kopi tersebut.
Apa seperti itu?
Kemungkinan itu bisa terjadi.
Karena saya tidak melakukan.
Percobaan sampai menyimpan begitu lama kopi tersebut.
Saya hanya melakukan percobaan sampai pada mencampur, mencium baunya, nah, sampai di situ.
Nah, sekarang ada pertanyaan dari saudara jaksa.
Apa mungkin berubah?
Mungkin saja terjadi reaksi selanjutnya.
Kalau dilihat susu itu adalah.
Protein pada pH yang sangat basa.
Kemungkinan juga terjadi reaksi denaturasi.
Yaitu reaksi yang mengakibatkan perubahan warna semakin gelap.
Tapi yang sempat kita lihat waktu itu di CCTV agak kekuning-kuningan.
Kembali kepada kecerahan dari gambar.
Nomor berapa di sana itu?
Yang kalau di sini yang nomor 6 agak kekuningan. Jadi.
Semakin seperti yang saya jelaskan.
Karena di sini gambar yang saya lihat warnanya.
Nah, itu kan tergantung kita melihatnya.
Karena kalau secara
Kalau kita berbicara pada reaksi warna dari analisis.
Narkotik yang sering menggunakan reaksi warna.
Dia tidak menyebutkan warna itu kuning, merah.
Tapi dia menggunakan tabel warna.
Tabel warna yang disandingkan di sana.
Sehingga tabel warna cocok dengan nomor.
Warna sekian.
Karena di sini warnanya kita yang melihat.
Pertama dipengaruhi oleh sinar.
Yang ada pada lingkungan tersebut.
Dia akan memberikan juga pengaruh warna.
Kemudian latar belakang di sini gelap.
Dia juga akan memberikan pengaruh terhadap penampilan dari warna tersebut.
Ini tadi ada pertanyaan juga dari penasihat hukum.
Jadi mengingatkan saya kembali.
Korban itu meninggal berdasarkan rujukan.
Rumah Sakit Waluyo.
Sekitar pukul 18.30.
Ini dipertanyakan berapa jam atau menit.
Apakah pembentukan sianida itu efektif di kopi Mirna?
Pembentukan sianida tidak terbentuk.
Sianida ditambahkan.
Jadi dia berada.
Kalau terurainya sangat lambat.
Itu dari hasil percobaannya menguapnya lambat.
Dia akan berada di situ.
Sianidanya dalam bentuk ion sianida.
Apakah sianida tersebut akan berfungsi efektif ketika air panas?
Baru disiramkan mencampuri kopi, susu, dan batu es.
Atau setelah agak dingin.
Sianida tetap bersifat racun semuanya.
Karena ketika dia berada dalam bentuk ion,
Masuk ke dalam lambung.
Dia akan menjadi bentuk gas tadi yang mudah diserap.
Kemudian ion sianida ini juga memiliki efek iritasi dan korosif.
Itu yang membantu mudahnya absorpsi dari sianida menuju sistem peredaran darah.
Berada 51 menit kurang lebih ya, di bawah kendali atau kekuasaan terdakwa. Itu ahli digital forensik.
Sekitar berapa di bawah kendali terdakwa? Saya tidak bisa mengatakan itu karena saya tidak melihat.
Dan saya tidak juga melihat rekaman digital forensik.
Karena saya tidak mau terpengaruh untuk itu.
Yang saudara katakan tadi sekitar 30 menit.
Yang itu loh.
Kita jelaskan tadi.
Itu rentang waktu.
Ya, itu rentang waktu.
Sementara status kopi itu.
Sudah cukup lama ya.
Berada di meja 54.
Saudara tahu itu kan?
Yang semestinya itu.
Ada motif tertentu di situ.
Mengapa itu tidak diganti?
Karena sudah lebih cair.
Saya tidak berani mengatakan itu.
Karena saya bukan.
Saya juga bukan ahli perilaku.
Cukup sampai di situ.
Apakah ada unsur kesengajaan kalau begitu orang tertentu memasukkan racun sianida di kopi Mirna ketika di rentang waktu tadi yang

yang saya lebih tekankan bahwa sekitar itu
Saya tidak akan mencari tahu apakah dia sengaja, tidak sengaja.

Yang saya lebih tekankan bahwa sekitar itu.
yang saya lebih tekankan bahwa sekitar itu
Sianida itu masuk, tujuannya untuk apa, itu bukan menjadi concern saya.
Tetapi dari beberapa tadi pihak-pihak terkait dengan masuknya kopi itu mulai daripada penyajian bahan, ya.
Peracikan sampai penyaji, sampai pemesan yang menurut saudara tadi.
Siapa yang lebih punya potensi di sana menguasai kopi itu?
Jadi tadi berdasarkan data yang disampaikan, data percobaan dan berdasarkan informasi yang diberikan.
BAP yang diberikan oleh ahli digital.
Saya memberikan pernyataan dalam berita.
Dalam surat keterangan ahli saya, pemesan bertanggung jawab terhadap masuknya sianida ke dalam kopi tersebut.
Siapa yang memasukkan saya tidak berani mengatakan.
Siapa.
Baik, terakhir ini.
Menurut saudara berapa lama?
Itu masuk atau dicampur.
Ke dalam kopi.
Atau larut dalam kopi.
Mulai terasa baunya.
Atau tidak seperti bau kopi.
Begitu dimasukkan dan diaduk sudah terasa.
Akan menghasilkan gas sianida.
Bau itu juga akan.
Habis baru dia akan.
Tapi menurut catatan kita di CCTV waktu itu,
Tidak sempat merasakan ada sesuatu bau.
Baru setelah itu.
Atau kibas-kibas di mulut.
Bagaimana menurut saudara?
Tadi juga pada hasil percobaan.
Kita sudah jelaskan.
Kalau begini dia tidak bau.
Dikibas seperti ini baru tercium bau.
Untuk mencium bau.
Jadi nggak boleh langsung nanti kita yang.